Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mengungkapkan dua alasan minyak kita langka di pasar.
Saat ditemui dalam pertemuan Asian Business Advisory Council 2023 Senin malam di Jakarta.
Salah satunya adalah semakin tingginya minat konsumen terhadap produk minyak kita.
Satu, minyak kita sekarang menjadi tren.
Semua orang nyarinya minyak kita.
Karena minyak kita yang dulu itu ada di pasar, pasar rakyat, dalam bentuk curah.
Sekarang dikemas sudah bagus.
Sama dengan minyak-minyak premium.
Dan bisa didapat di kartel modern.
Di market-market modern bisa.
Jadi semua orang, ibu-ibu, nelayan tuh ya carinya minyak kita.
Padahal jatahnya kan 300 ribu ton per bulan.
Ya tentu di pasar jadi kurang.
Dua, kita merubah B20 jadi B35.
B20 itu nyedot CPO 9 juta.
Begitu berubah jadi B35 nambah 3 juta.
Jadi 4 juta.
Jadi 13 juta.
Nah, memang ekspor sekarang agak melambat.
Nah, oleh karena itu untuk mengatasi itu, tadi kami sudah rapat, sudah undang hampir 30 pelaku usaha CPO ini.
Kalau jatah satu bulan 300 ribu ton.
Artinya setahun itu 3,
Jadi 450 ribu ton per bulan.
Atau berapa itu?
6.000 kurang selama setahun.
CPO-nya untuk diolah menjadi minyak kita.
Mudah-mudahan dalam bulan Februari nanti, karena akan puasa dan Lebaran.
Mudah-mudahan sudah mulai membanjiri pasaran.
Sehingga di pasar-pasar rakyat ini juga bisa.